Pemerintah Jepang akan mengelola bisnis perikanan dan pariwisata di Natuna sebagai bentuk investasi dan kerjasama dengan pemerintah Indonesia.
Hal ini mengemuka saat Menteri Luar Negeri Jepang Toshimitsu Motegi menemui Presiden Joko Widodo di Istana Merdeka Jumat pagi.
Menteri Luar Negeri Indonesia Retno Marsudi yang ikut dalam pertemuan tersebut menjelaskan.
Sambil terus berinvestasi di bidang infrastruktur, Jepang juga tertarik untuk mengelola pengembangan kapasitas nelayan.
Serta pulau-pulau terluar di Indonesia, termasuk di wilayah Natuna.
Retno mengaku Jepang sebelumnya telah berinvestasi di Natuna dengan mengelola Sentra Kelautan Perikanan Terpadu atau SKPT.
Retno menjelaskan dari pertemuan kepala negara dengan Menlu Jepang, Jokowi berharap agar draft perjanjian Indonesia dan Jepang.
Segera selesai dan bisa ditandatangani tahun ini.
Selain investasi di Natuna, Menteri Luar Negeri Retno Marsudi membacakan 12 poin garis besar.
Hasil pertemuan dengan Menteri Luar Negeri Jepang Toshimitsu Motegi.
Kesepakatan itu antara lain kerjasama investasi di pulau terluar Indonesia, terutama Kepulauan Natuna.
Kerjasama penjagaan garis pantai, dan kerjasama peningkatan keahlian sumber daya manusia.
Kita bersama-sama dengan mereka. Khusus untuk Natuna, maka beberapa kerjasama yang memang sudah dibahas sejak lama.
Antara lain untuk pengembangan perikanan, SKPT, termasuk SKPT.
Kemudian yang kedua juga.
Kemudian yang ketiga adalah peningkatan kapasitas nelayan.
Kemudian selain investasi di kepulauan-kepulauan terluar.
Tentunya kalau dengan Jepang, investasi di bidang infrastruktur juga akan diteruskan.